Habis nganter dede cantik belanja.
Atau kenapa bukan cucu saja kamu seriuskan?
Cucu tuh lebih cantik, lebih muda.
Bisa kerja di luar negeri lebih lama.
Bisa ngumpulin duit lebih banyak.
Sobri itu lebih sereknya sama Dede cantik.
Kalau sakit beli obat perlu biaya.
Pergi ke rumah sakit perlu duit.
Semakin hari penyakitnya semakin banyak.
Nanti jantungan, nanti paru-paru.
Nanti leper, nanti ginjal.
Dari mana kamu biayanya kalau nggak kamu pergi ke sana coba?
Jual rumah, terus tinggal di mana?
Iya juga ya, Ce.
Terus bilang juga sama suami kamu.
Kalau kamu pergi ke luar negeri kerja.
Kamu bisa berangkatin mertua kamu naik haji.
Berangkat haji itu ngantrinya itu perlu 5 tahun, Nenden.
Kalau kamu pergi ke sana ya.
Tiap tahun kamu bisa berangkatin mertua kamu naik haji.
Kurang enak apa hidupnya?
Makanya cepetan bilang.
Nah, sekarang saya pergi.
Saya tunggu kabar kamu nya.
Sobri, maaf, keranjangnya.
Semoga keranjang ini masih mau diboncengin sama motor Asobri.
Sobri boleh minta ini?
Boleh, boleh ya.
Buat temennya kacang panjang.
Di kamar sendirian kasian.
Yaudah, makasih ya buat nemenin Dede.
Nengok ke belakang.
Ini helmnya, Kang.
Yang ini ongkosnya.
Mumpung selehnya masih ada akarnya.
Kan bisa beli.
Waktu itu si Pebri sakit tenggorokan.
Nyari jahe ke mana-mana susahnya minta ampun.
Makanya sekarang saya tanam sereh.
Saya tanam kunyit, saya tanam jahe.
Temenin saya beli balon yuk.
Doi, yang namanya balon itu di dalam satu plastik.
Semua warnanya sama.
Ada yang merah, ada yang kuning, ada yang biru.
Dor, ada yang hijau.
Oh, gitu ya?
Kok cepet, Ceng?
Gak tau lah, Kum.
Ini teh nggak boleh, nggak bener ini.
Memang kalau dari hati saya teh saya tulus.
Maksudnya mau bantu orang gitu.
Tapi anggapan orang kan beda-beda, yang enggak-enggak aja.
Lagian saya teh nggak boleh terlalu baik sama cucu.
Terlalu deket sama cucu.
Takutnya dia punya rasa yang beda gitu loh.
Kamu udah sadar, Ceng?
Ya, takut kejadian aja kalau ternyata cucu punya feeling sama saya.
Saya teh nggak boleh lama-lama di sini ya.
Si Dadang kenapa?
Kebanyakan pamer jadi gila.
Mana itu kumpulan doa cari jodoh?
Waduh, yang muncul biro jodoh.
Ini mah buat saya.
Habis nganter dede cantik belanja.
Atau kenapa bukan cucu saja kamu seriuskan?
Cucu tuh lebih cantik, lebih muda.
Bisa kerja di luar negeri lebih lama.
Bisa ngumpulin duit lebih banyak.
Sobri itu lebih sereknya sama Dede cantik.
Kalau cucu mah sholatnya udah jarang.
Ngajinya juga nggak lancar.
Lagi pula dia mau jadi selebriti.
Sobri mah takut nikah sama orang yang gak taat ibadahnya.
Itu makanya kenapa Bapak lebih suka kamu menikah sama cucu.
Kalau kamu nikah sama cucu.
Kamu bisa mendidik dia supaya bisa menjadi lebih taat beribadahnya.
Antar bapak ke masjid.
Ya sholat zuhur.
Kamu masih bertahan.
Padahal semua orang di kampung tahu.
Kalau istri kamu pengen segera berangkat.
Kamu tuh satu-satunya yang masih tinggal satu atap.
Dengan anak dan istri kamu.
Kalau aku mau tahu mah.
Malahan saya teh kagum sama Kang.
Akum.
Akum teh bisa beradaptasi sama masalah yang Akang hadapi.
Kamu bertahan karena kamu kuat.
Kalau saya beradaptasi karena saya lemah.
Aduh, ya teh kumaha tuh.
Kamu jangan ngagetin papa tuh eh. Ah, itu ketawa tuh kumaha eh.
Oh, itu kumaha tuh Jennifer ah. Ayo lagi. Apa? Ini lagi. Iya nanti dulu sayang. Capek atuh eh. Ih, cepetan lagi.
Sekarang kamu ke rumah nenek aja dulu ya. Papa mau beresin ini nih buat ulang tahun kamu.
Ya udah tuh, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Itu pada berantakan itu kumaha ya.
Itu pusing eh. Gara-gara kebanyakan niup balon atuh eh.
Jaket kulit ada?